Jika berwisata ke Pulau Dewata Bali, Anda bisa mencoba mencicipi salah satu kuliner khas Bali yang pedas dan juga segar.
Rujak Bali berisi potongan buah-buahan dengan kuah ikan pindang yang gurih dengan cita rasa pedas yang menggigit lidah.
Ada sajian khas Bali yang unik dan layak dicoba, terutama bagi Anda penggemar makanan pedas.
Rujak kuah pindang.
Rujak ini berbeda dengan rujak dari daerah lain.
Biasanya kita menikmati rujak dengan bumbu gula yang kental atau bumbu kacang.
Tapi rujak yang satu ini berisi potongan buah segar atau rumput laut yang disajikan dengan kuah ikan yang gurih.
Rasa khas dari rujak ini berasal dari kuah ikan yang dipadukan dengan sambal terasi dan garam.
Manis, pedas, dan gurih menyatu dengan segarnya buah-buahan yang
Bisa kita pilih sendiri.
Oke, ini makanannya pilihannya macam-macam, tapi pastinya rujak menunya.
Saya mau cobain yang paling khas di sini, rujak kuah pindang sama rujak colek gula Bali dan tipat cantok.
Makanan lain yang juga tidak kalah nikmat adalah tipat cantok.
Oke, saya cobain tipe cantonya ya.
Tipat itu artinya.
Ketupat.
Ya, ketupat dari janur.
Dari janur dibikinnya. Ya.
Sebenarnya ini adalah salah satu makanan favorit saya.
Kalau ke Bali itu wajib banget makan rujak kuah pindang ini.
Rujak kuah pindang menurut saya sih cocoknya emang pakai mangga sama nanas.
Karena rasanya asam-asam bercampur sama si kuah pindang yang agak-agak gurih asin ini ya.
Tersedia juga minuman dengan rasa manis dan segar.
Cincau hijau atau yang biasa dikenal dengan daluman ini bisa menjadi penawar rasa pedas setelah menyantap rujak.
Nah, ini kita biasa kenal dengan cincau hijau.
Tapi kalau di Bali namanya daluman.
Es daluman ini campurannya ada santan dan juga gula merah atau gula Bali ya.
Seger banget.
Warung yang menjaga resep turun-temurun ini.
Menarik minat pengunjung melalui media sosial Instagram.
Sehingga peminat rujak ini berasal dari berbagai daerah.
Instagram ada.
Apa yang dicobain?
Kencing, tetap kencing.
Bedanya sama tempat lain apa sih kalau di sini?
Komen sih untuk packagingnya di sini.
Meskipun terkenal dengan cita
Rasa pedasnya, pengunjung pun bisa memesan tingkat kepedasan sesuai selera.
Dengan harga yang bersahabat, Rp11.000 saja.
Semua kalangan bisa mencicipi rujak khas Bali ini.
Tertarik mencoba kuliner unik ini?
Anita Mae, Arief Tidiawan, Bali.
Kepedesan tapi masih mau lagi, gimana dong?